Uni Eropa mencabut tiga maskapai Indonesia dari daftar hitam maskapai yang dilarang terbang ke Uni Eropa.
Tiga maskapai yang kini dapat terbang ke wilayah Uni Eropa adalah Batik Air, Lion Air, dan Citilink.
Pencabutan ini resmi berlaku sejak 16 Juni 2019.
Ketiga maskapai ini menyusul Garuda Indonesia, Airfast Indonesia, dan Indonesia Air Asia.
Yang lebih dulu dicabut dari daftar hitam pada 2009 dan 2010.
Dalam konferensi pers, Duta Besar Uni Eropa untuk Indonesia Vincent Guren.
Menjelaskan penilaian yang dilakukan oleh Uni Eropa Air Safety Committee atau ASC.
Ini dasarkan atas standar keamanan penumpang.
Perwakilan Direktorat Jenderal Perhubungan Udara Agus Subagio mengatakan.
Efek dari pencabutan ini berdampak positif pada posisi tawar Indonesia.
Untuk menjadi anggota Organisasi Penerbangan Sipil Internasional.
Now, I'm very happy to share with you and to inform you that three Indonesian airlines certified in Indonesia.
Are now cleared from this list.
Namely, in alphabetical order, Batik Air, Citilink, and Lion Air.
Saya rasa tentu saja akan semakin memberikan dampak positif terhadap kuatnya pencalonan kita.
Karena ini akan semakin menunjukkan kepada
Dunia penerbangan khususnya di Eropa mengenai penambahan airline yang dikeluarkan dari ban ini.
Kan semakin menambah confidence tingkat keselamatan yang semakin baik.
Dan tentu ini akan menjadi nilai yang positif bagi Indonesia.
Dalam rangka memperjuangkan keanggotaan kita di ICAO.